Misalnya nanti Jody nyari gara-gara, kamu bilang ke aku aja ya. Oke. Nona? Nona? Nona? Ya, soalnya biar bisa nebeng mobil kamu. Sekalian gitu maksudnya. Biar deket-deket aku terus gitu maksudnya. Ih, bukan gitu. Sorry ya, maaf. Kamu aja kegeeran, aku nggak ngomong kayak gitu ya. maaf ya, jangan gitu ya. Nih, pakai tisu yang banyak dulu. Tuh. Ya. Iya, ada apa-apa?
Tagihan di kamar Ibu terlalu besar. Terpaksa Ibu harus tinggalkan hotel ini sekarang juga. Nggak bisa, nggak bisa. Pak, Bapak nggak bisa mengusir saya begitu aja dong. Tunggu suami saya sampai datang. Aduh. Gak bisa, Bu. Sampai dengan saat ini, suamimu belum ada pembayaran sama
Sekali. Aduh, rese. Enak aja, ntar hilang lagi. Stop, stop, stop, stop, stop. Stop, stop, stop, stop, stop, stop. Turun, turun, turun, turun, turun. Baik, baik, baik. Kamu turun ya, mendingan. Turun, turun, turun, turun, turun. Jody. Kamu tuh kenapa makin dekat sama dia? Selingkuh kamu ya? Hah? Berani-beraninya ya kamu nuduh aku selingkuh. Jody, oke kalau emang kamu takut sama mama kamu nggak apa-apa. Tapi
Masalahnya kemarin tuh kamu biarin aku mau diculik sama orang lain, ya kan? Eh, siapa yang diem? Aku juga udah mau turun ke
Medan laga. Cuman ini aja nih, ini pahlawan kesiangan nih. Main masuk aja datang. Loh, Pak, maaf, saya nggak.
Lihat Bapak kemarin, Pak. Benar, Pak. Tuh kan? Kamu tuh bilang sayang tuh cuma di mulut doang, Jody. Mulai sekarang udah lupain aja kalau kita tuh udah
Pernah mau nikah. Lupain semuanya. Aku tuh udah gak mau ngeliat kamu lagi. Udah sekarang kamu tinggalin aku.
Jangan ganggu hidup aku lagi. Aduh, aduh, aduh, aduh, baby, kamu tuh jangan kayak gitu dong. Kamu harus nikah sama aku, ya. Kita nikah ya, sayang ya. Kita nikah diem-diem aja, nanti juga orang tua.
Bakal terima kok kalau kita udah resmi, ya. Ya, terus kalau tiba-tiba mereka nggak setuju gimana?
Kamu mau ninggalin aku lagi? Udahlah, dibanding aku nikah sama kamu aku sakit hati. Mendingan aku tuh nikah

Masuk aja, masuk, masuk. Lu, enggak, tak, Udah masuk, Nara. Ini biar itu urusan aku, kamu masuk ke mobil. Wah. Nih, nih. Lo. Ya udah deh, aduh. Waduh, rusak nih. Bebe, kamu eh. Aduh, Bebe turun dong, Bebe. Bebe. Bebe turun dong. Bebe, berhenti lo, berhenti. Bebe, Bebe, Bebe. Habis banget sih ini cowok satu. Lo turun dong. Bebe, Bebe, hey, Bebe, aduh, aduh, aduh, aduh. Udahlah, dibanding aku nikah
Sama kamu aku sakit hati, mendingan aku tuh nikah sama Nara. Eh? Ngapain sih lihat-lihat? Udah deh, nyetir yang bener bisa nggak sih? Ngapain sih lihat-lihat? Aku berhenti di depan situ deh. Situ. Ya. Nara, aku minta maaf ya. Tadi aku
Nona, Papa sekarang ada di kantor polisi.
Herlambang yang jebloskan Papa kemari.
Papa sekarang di kantor polisi gara-gara papanya Jody.
Nona, kamu tolong cari bantuan.
Bapak tidak mau dipenjara di sini.
Iya, yaudah, Nona ke sana ya, Pa.
Aduh, sekarang harus tinggal di mana lagi?
Mah, sekarang Mama di kantor polisi kan?
Papa kamu di penjara.
Sial banget sih keluarga kita.
Kita ini udah diusir dari hotel, sekarang bapak kamu di penjara.
Terus kita harus gimana, Nona?
Apa? Mama diusir dari hotel.
Aduh, kok jadi berantakan gini?
Yaudah gini aja deh, Mama sekarang ke kantor polisi, Mama ketemu sama aku di sana ya.
Yaudah, yaudah, yaudah. Mama segera ke sana.
Aduh, ada masalah penting yang harus aku bicarain sama kamu.
aku tunggu di mana kira kira kantor ya
Benar-benar aku.
Sama Tanya memang.
Sekarang dia.
Mata aku.
Apa? Jadi selama ini Tanya menghindari aku.
Ternyata laki-laki seperti aku memang cuma bermimpi untuk bisa mendapatkan perempuan yang sempurna.
Bagaimanapun juga, bibit, bebet, dan bobot akan tetap jadi pertimbangan.